Selanjutnya masih dari dalam negeri, khawatir tidak kebagian nomor antrean.
Ratusan warga peminat Kartu Keluarga Sejahtera memadati kantor kelurahan di Jakarta Timur.
Setelah warga antre sejak Kamis malam, kantor kelurahan pun dibuka pada Jumat dini hari.
Kondisi hampir serupa juga terjadi di Tegal, Jawa Tengah.
Jumat dini hari, ratusan warga memadati kantor Kelurahan Klender, Duren Sawit, Jakarta Timur.
Meski jam operasional kantor kelurahan belum dimulai, sebagian warga tetap bertahan.
Termasuk di antaranya Trisnawati yang antri di barisan paling depan.
Demi mendapatkan kartu penerima manfaat Kartu Keluarga Sejahtera.
Trisnawati bahkan sudah datang sejak pukul 7 Kamis malam.
Warga seperti Trisnawati mengaku rela melewatkan waktu istirahat malamnya.
Karena khawatir tak kebagian nomor antrian.
Kemarin malam kan udah antri, jam 2 malam sudah dibagi.
3:30 nggak dapat nomor lagi. Soalnya di jatah 50 nomor.
Jadi nggak dapat kemarin?
Makanya sekarang ngajuin dari.
Iya, dari jam 7.
Melihat ramainya antrian, sebagian warga Jumat dini hari memilih kembali ke rumah masing-masing.
Masalah membludaknya peminat Kartu Keluarga Sejahtera di Kelurahan Klender.
Akhirnya terpecahkan setelah 9 jam.
Lurah Klender Abdul Rahman Hakim yang menemui langsung warganya Jumat dini hari.
Memutuskan menerima semua berkas persyaratan pendaftaran dari warga yang sudah mengantri sejak Kamis malam.
Pagi hari ini udah 3:30, mau nggak mau, suka nggak suka, kami harus menerima berkasnya semua.
Tidak ada batasan, ya, tidak ada batasan, harus kami menerima semua, tetapi kasih tahu tetangga, kasih tahu temannya.
Kasih tahu saudaranya bahwa pelayanan di kelurahan itu jam 7.30 ada.
Tak hanya di ibu kota, kejadian serupa juga terjadi di Tegal, Jawa Tengah.
Meski jam kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil setempat belum dimulai,
Ratusan warga sudah ramai mengantri.
Warga yang akan mengurus KTP elektronik ini sebagian besar bahkan sudah mengantri sejak dini hari.
Jika tidak datang lebih awal, warga takut tidak kebagian nomor antrian.
Yang dibatasi hanya 500 orang per hari.
Dari jam berapa, Pak?
Kenapa, Pak, harus dari malam?
Meski sudah mendapat nomor antrian, warga tidak bisa langsung mencetak ulang KTP elektroniknya.
Pencetakan eKTP baru bisa dilakukan sehari berikutnya karena keterbatasan mesin cetak eKTP.
Saat ini, hanya satu dari dua unit mesin pencetak EKTP di Disdukcapil Kabupaten Tegal yang berfungsi.
Padahal, menurut Kepala Dishub.
Capil Tegal, Salu Panggalo, idealnya ada 3 sampai 4 unit mesin cetak EKTP.
Untuk memenuhi target pencetakan 2.000 KTP elektronik dalam satu hari.